Masjid Raya Tua Tunu di Kota Pangkal Pinang, Kepulauan Bangka Belitung merupakan masjid terbesar kebanggaan masyarakat Bangka Belitung.
Masjid ini dibangun dengan memadukan arsitektur modern dan tradisional.
Hal ini terlihat dari bentuk kubah yang futuristik, dengan tampilan setengah lingkaran berpola pipi yang dipadukan atap berbentuk limas berwarna hijau.
Dengan ornamen merah dan kuning pada permukaan atasnya yang didesain menyerupai tudung saji.
Serta satu menara tinggi yang berfungsi untuk menaruh pengeras suara azan.
Keunikan kubah itu, kubah memang dirancang oleh orang-orang dulu itu menggambarkan ciri khas kampung atau Kelurahan Gunung Indah sendiri.
Itu menggambarkan biji karet. Kalau kubahnya itu menggambarkan biji karet.
Gobrahnya, gobrah utamanya.
Arsitektur modern dan tradisional juga terlihat saat memasuki dalam masjid.
Ukiran berbentuk melengkung seperti tudung saji terlihat di langit-langit masjid yang padukan dengan lampu gantung berwarna putih kristal.
Di dalam masjid juga terdapat 4 tiang utama sebagai penopang bangunan masjid.
Sementara itu, jendela masjid dibuat dengan ukuran besar sehingga membuat sirkulasi udara berjalan baik.
Selain menjadi tempat ibadah, Masjid Raya Tua Tunu ini juga menjadi tempat wisata di Kepulauan Bangka Belitung, khususnya wisata religi.
Salah satu masjid tua di Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur terletak di Dusun Serambi, Desa Winongan Kidul.
Masjid tersebut bernama Masjid Jami Baitul Atiq.
Tak ada yang mengetahui persis kapan masjid dengan ornamen mayoritas hijau ini dibangun.
Namun, warga sekitar lebih mengenalnya sebagai Masjid Tiban dengan perkiraan usia ratusan tahun.
Meski bangunan masjid sudah direnovasi total, sejumlah peninggalan seperti kendi atau gentong
Mimbar tempat khotib khotbah dan ukiran kaligrafi dari kayu masih dirawat dengan baik.
Saya mengambil bukti dari di pengimaman tersebut, di mihrab itu ada tulisan kayu.
Di situ ada tulisan 1000.
1216 Hijriah.
Seperti lazimnya di masjid lain pada Ramadan kali ini, Masjid Jami Baitul Atiq juga banyak menggelar kegiatan keagamaan.
Seperti tadarus, pengajian, hingga majelis di malam-malam Ramadan.
Tim Liputan CNN Indonesia.